Inilah detik-detik sebelum Wakil Bupati Kaur Herlian Muchrim menjadi korban ledakan petasan pada malam pergantian tahun Sabtu malam.
Akibat insiden ini, ia harus menjalani operasi tulang tangan di RSUD M. Yunus, Bengkulu.
Sebelumnya Herlian sempat mendapat penanganan di RSUD Kaur.
Setelah dilakukan pemeriksaan, diketahui ia mengalami permasalahan pada tulang dan saraf, sehingga dirujuk ke Rumah Sakit M. Yunus yang memiliki dokter ortopedi.
Herlian dirujuk ke Rumah Sakit M. Yunus pada Minggu sekitar pukul 01.00 waktu Indonesia Barat dan mulai menjalani operasi pukul 10.
Bapak Wakil Bupati kami dan musibah.
Jadi tangannya itu posisinya ada.
Luka yang kemarin perdarahannya sudah kita bawa ke RSUD Kaur.
Setelah diperiksa di tim rumah sakit Kaur di IGD, ternyata ada yang bermasalah dengan tulangnya.
Hingga saat ini sejumlah rekan dan kerabat telah mengunjungi rumah sakit untuk memberi dukungan langsung kepada Herlian dan keluarga.
Eri Supandi, Kaur, Bengkulu.